Seorang ibu pingsan di halaman Pengadilan Negeri Jombang usai menghadiri sidang tindak asusila.
Perempuan ini tidak sadarkan diri usai bertengkar hebat dengan anaknya.
Pertengkaran ini diduga dipicu kasus asusila yang melibatkan anak dan menantunya yang kini dalam proses persidangan.
Perempuan muda ini terus melampiaskan emosinya dengan memaki dan membentak ibunya sendiri.
Yang pingsan usai mengikuti persidangan di Pengadilan Negeri Jombang Rabu siang.
Meski ibunya pingsan, namun Ayu yang tidak lain anak dari Nining Sadiah sendiri terus mengomel dan mengumpat ibunya.
Karena tidak kunjung sadar, Nining akhirnya dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Aksi Ayu yang terus memaki ibunya ini karena merasa diperlakukan.
Tidak baik, bahkan difitnah oleh ibunya sendiri.
Perlakuan ibunya terhadap dirinya merupakan dendam lama yang terjadi sejak belasan tahun silam.
Dendam ya ambek aku ket biyen.
Apa persoalannya apa?
Persoalan pertama nikah mbek bapakku jarene aku iki sing meksa.
Gara-gara ono aku rabi bapakku.
Perseteruan ibu anak ini bermula saat adik Ayu berinisial R hamil tanpa suami hingga melahirkan.
Nining Sa'diah kemudian menuduh suami Ayu.
Terdakwa Budi Utomo yang telah menghamili R.
Tuduhan inilah yang menyeret terdakwa menjadi pesakitan di Pengadilan Negeri Jombang dengan dakwaan tindakan asusila.
Kasus persetubuhan yang terjadi antara seorang korban yang melakukan adalah saudara iparnya.
Gitu. Terus korban ini sampai dengan hamil.
Tetapi pada intinya terdakwa tidak mengakui atas perbuatan.
Meski ibunya sudah dibawa ke rumah sakit.
Namun Ayu tetap melanjutkan aksinya dengan terus memaki ibunya di luar gedung Pengadilan Negeri Jombang.
Sementara sidang ditunda hingga minggu depan dengan agenda mendengarkan keterangan saksi.